Pihak keluarga korban Jumpardi alias Jampang, pria yang ditembak oleh anggota Polsek Panakukang di Kota Makassar, Sulawesi Selatan tidak menerima perbuatan yang dilakukan polisi.
Rabu sore, Kepala Polsek Panakukang Kompol Saharudin beserta jajarannya mendatangi keluarga dari pria bernama Jampardi alias Jampang, usia 23 tahun, terduga pelaku begal yang ditembak oleh anggota Polsek Panakukang di sekitar Jalan Adiaksa Baru, Kota Makassar.
Menurut Kompol Saharudin, kedatangan polisi ini untuk berkoordinasi dengan keluarga terduga pelaku yang ditembak tersebut.
Polisi menjelaskan duduk perkara serta kronologis penembakan ke pinggang dan kaki Jampang yang terjadi pada Minggu malam.
Terkait permintaan maaf tersebut, kakak terduga pelaku begal, Jumriani mengatakan.
Ia tidak terima dengan perlakuan oknum anggota polisi yang menembak adiknya sebanyak dua kali.
Bahkan tembakan terakhirnya di bagian kaki dilakukan di depan matanya.
Selain itu, saat dirinya hendak membawa adiknya ke rumah sakit untuk mendapatkan pertolongan medis pertama.
Anggota polisi tersebut dikatakannya menghalang-halangi dan melarangnya.
Motor diancam oleh tembakan dua orang ini yang bawa si Jampang.
Ya, adik saya diseret masuk ke rumah-rumah itu, ditaruh adik saya di situ langsung diberi tembakan.
Tembakan di depan mata saya, saya teriak minta tolong begini. Wah, minta tolong.
Kasihan, jangan ditembaki saya punya adik, saya punya adik jangan ditembakin.
Kamu, saya bilang itu adik kandung saya, Pak, jangan disakiti lagi.
Sementara itu, Kapolrestabes Makassar Kombes Pol Muhammad Najib mengatakan
Terduga pelaku merupakan residivis.
Dalam kasus pencurian dan pembakaran rumah ibadah pada 2018 lalu.
Selain itu, untuk pihak keluarga, terduga pelaku sudah mendapatkan penjelasan dari polisi terkait penembakan tersebut.
Kalau terkait orang tuanya yang katanya keberatan itu seperti bagaimana, Bang?
Saya rasa tadi sudah kami jelaskan ya.
Tadi sudah dijelaskan kepada keluarganya dan keluarganya pun tadi sudah menerima bahwa ya memang dilakukan.
Penembakan.
Terhadap terduga pelaku itu disebut.
Sudah sesuai dengan prosedur menggunakan senjata.
Antara menurut polisi, terduga pelaku mencoba melakukan perlawanan.
Reinhard Soplantila, Kota Makassar, Sulawesi Selatan.